Tiga orang sekeluarga yang tewas diracun di Bantar Gebang, Bekasi ternyata korban pembunuhan berantai.
Ya, sebelumnya tiga tersangka sudah menghabisi enam nyawa lain yang jasadnya ditemukan di Cianjur dan Garut.
Hal ini diungkap oleh Irjen Polisi Muhammad Fadil Imran, Kapolda Metro Jaya dalam konferensi pers di Jakarta Kamis sore.
Dari 5 orang yang diracun, 3 tewas yaitu ibu dan 2 anaknya berusia 20 dan 17 tahun.
Sedangkan dua korban lainnya, anak berusia 5 tahun serta iparnya selamat dan dirawat di RSUD Bantar Gebang, Kota Bekasi.
Dalam pengembangannya, polisi menemukan tiga korban di rumah dua tersangka di Cianjur.
Korban itu adalah bayi bernama Bayu serta dua kerangka bernama Noneng dan Wiwit.
Di sini juga masih ada satu korban lagi yang belum ditemukan.
Polisi juga menemukan satu korban lagi di Garut serta satu dibuang di laut.
Total ada 8 korban yang ditemukan.
Bisa terjawab dengan pemeriksaan laboratoris ditemukan unsur kimiawi berbahaya.
Yang sering kita sebut dengan racun.
Di dalam kopi yang telah diseduh di ruang belakang dekat sumur.
Muntahan di kamar depan dan muntahan.
Di kamar tengah.
Itu hasil Labfor mengatakan bahwa muntahan tersebut mengandung pestisida yang sangat beracun.
Aldicarb itu adalah sebuah
Masuk dalam kategori pestisida yang sangat berbahaya.
Yang apabila dikonsumsi oleh manusia dapat menyebabkan kematian.
Dari fakta awal, kemudian scientific crime investigation ditemukan fakta baru.
Bahwa narasi yang dikembangkan bahwa ketiga korban mati karena keracunan itu tidak benar.
Tapi itu adalah pembunuhan.
Apakah pembunuhan berencana?
Pembunuhan yang disertai dengan tindak pidana lain.
Kepolisian juga mengungkap motif pembunuhan berantai yang terjadi di beberapa lokasi.
Salah satunya pembunuhan dengan memberi racun pestisida di Bekasi.
Motif pelaku membunuh karena korban dianggap berbahaya.
Karena mengetahui tersangka melakukan pembunuhan dan penipuan terhadap korban lain.
Para pelaku ini.
Sebuah perjalanan perjuangan pembunuhan.
Perjalanan perjuangan pembunuhan.
Korban meninggal dunia yang di Bekasi ini dibunuh.
Para tersangka ini.
Melakukan tindak pidana lain.
Apa tindak pidana lain itu?
Melakukan serangkaian pembunuhan.
Atau biasa disebut dengan serial killer.
Dengan modus operandi.
Maaf, dengan motif.
Yang dikemas dengan kemampuan supranatural.
Untuk membuat orang menjadi sukses atau kaya.
Keluarga dekatnya ini.
Bahwa dia melakukan tindak pidana lain.
Dalam bentuk pembunuhan.
Kepada korban-korban lainnya.
Perjalanan perjuangan pembunuhan.
Dalam konteks para pelaku.
Yang terkena tipu daya.